Ketua DPP PDI Perjuangan sekaligus Ketua DPR RI Puan Maharani mengungkapkan tak membahas politik saat bertemu Presiden Joko Widodo di acara Gala Dinner World Water Forum ke-10 di GWK Bali.
Puan mengaku selama di event World Water Forum ke-10 di GWK Bali, dirinya selalu berkomunikasi dengan Presiden Joko Widodo.
Namun Puan bilang obrolannya tidak membahas soal politik.
Saat ditanya wartawan apa yang dibahas saat berbisik dengan Jokowi saat gala dinner, Puan bilang itu rahasia.